Ya, untuk mengetahui perkembangan terkini terkait pencarian korban,
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Effendi Manurung di Darmaga Simanindo Samosir.
Effendi, selamat pagi Effendi, bisa Anda jelaskan update terkini dari pencarian hingga pagi ini?
Effendi, berapa korban akhirnya yang telah ditemukan dan juga berapa korban yang masih dalam pencarian?
Sejauh ini saya saat ini berada di Dermaga Tiga Ras.
Tepatnya berada di Kabupaten Simalungun yang berada di pinggiran Danau Toba.
Tempat terjadinya kecelakaan kapal motor kayu yang membawa ratusan penumpang.
Sejauh ini dari data yang kami peroleh dari pihak kepolisian.
Bahwasanya terdapat 19 penumpang yang ditemukan dan satu orang dalam keadaan tewas.
Pencarian sendiri saat ini masih berlangsung. Kemudian.
Tim SAR beserta Basarnas dan pihak kait sedang melakukan penyisiran di lokasi tempat kejadiannya kapal yang tenggelam.
Artinya masih banyak korban yang belum ditemukan begitu ya, Effendi?
Saya tidak bisa membayangkan karena kemarin kejadiannya dan sekarang masih belum bisa ditemukan.
Akan seperti apa kondisinya ya?
Dari informasi dari pihak kepolisian.
Kapolres AKBP Marudut Liberty Panjaitan.
Menyatakan bahwasanya penumpang kapal sendiri berkisar seratusan lebih.
Dengan angkutan motor sekitar 20-an.
Sementara itu, jumlah pasti penumpang saat ini belum diketahui.
Penumpang tidak ada di dalam keberangkatan kapal tersebut.
Bagaimana bisa manifest kapal ini tidak terdapat datanya?
Dan juga terkait dengan proses pencarian ini kan semalam sempat terkendala.
Dengan angin kencang dan hujan, Effendi.
Bagaimana skenario lain yang dilakukan oleh tim SAR dan juga tim gabungan?
Terkait dengan pencarian para korban?
Ya, dari tadi diceritakan oleh beberapa pihak terkait.
Bahwasanya kapal motor yang berangkat tersebut tidak memiliki.
Atau melanggar undang-undang pelayaran.
Artinya mereka tidak memiliki dokumen dan administrasi yang lengkap.
Untuk melakukan penyeberangan atau pelayaran di Danau Toba ini.
Sementara untuk penyisiran sendiri pihak Basarnas dibantu.
Baik dari TNI, polisi, dan pihak-pihak terkait lainnya.
Saat ini sedang melakukan rencana untuk melakukan pencarian korban.
Meskipun saat ini cuaca di lokasi terjadinya kapal tenggelam.
Agak sedikit buruk disertai oleh angin kencang dan hujan yang gerimis.
Ini saksi korban sudah ada yang bisa memberikan informasi, Effendi.
Tentang bagaimana proses kecelakaan ini terjadi.
Gimana, Prabu? Kurang jelas. Ya.
Apakah saksi korban sudah ada yang bisa memberikan informasi kepada petugas?
Begitu tentang bagaimana kronologisnya ya kapal ini bisa tenggelam.
Menurut salah satu seorang saksi yang selamat,
Menyatakan bahwasannya kronologis tersebut terjadi.
Meter sebelum sampai ke dermaga 300.
Saat itu, sore itu, cuaca buruk disertai angin kencang.
Akibat salah satu penyebab pasti saat ini belum diketahui.
Namun kuat dugaan muatan yang penuh syarat muatan.
Kapal yang syarat muatan dan cuaca yang buruk.
Menjadi penyebab utama tenggelamnya.
Kapal motor tersebut. Begitu, Prabu.
Baik, Effendi Manurung, kami masih terus menunggu informasi dari Anda.
Terkait dengan pencarian korban.
Selamat bertugas kembali, Effendi.